Mudik kali ini merupakan pengalaman baru bagi Mubarok. Untuk pertama kalinya, ia mudik.
Ke Semarang bersama istri dan anaknya yang masih balita menggunakan kapal perang, yaitu
KRI Banjarmasin. Keamanan, kenyamanan, dan keselamatan menjadi alasan utama Mubarok ikut.
Program mudik gratis yang diselenggarakan TNI AL ini. Apalagi, ia masih memiliki bayi berusia 9 bulan.
Lebih efisien sih Mas, lebih efisien kan, terus juga takutnya kan di tol juga macet, terus kalau
Mau naik angkutan umum macet takutnya kan, kalau bawa motor juga pasti capek ya, kalau saya ke Semarang kan Mas ya.
Ya udah, opsinya cuman ini, kapal perang. Total ada sebanyak 861 pemudik yang diangkut KRI.
Banjarmasin melalui dermaga Komando Lintas Laut Militer Jakarta. Selain itu, kapal ini juga
mengangkut lebih dari dua ratus enam puluh kendaraan motor yang diangkut ke bandara mubarok dan kemudian ke bandara
Motor pemudik. Sepanjang pelayaran, para pemudik bisa bersantai di dek kapal. Sementara untuk ibu
Dan balita disediakan kabin khusus berpendingin udara. Selain itu, para pemudik juga mendapatkan
Makanan berbuka dan sahur secara gratis.